Sekretaris Jenderal DPR RI Indra Iskandar Senin pagi memberikan keterangan sebagai saksi untuk mantan Ketua Umum P3 Romahurmuziy di KPK.
Indra Iskandar tiba di gedung KPK pada pukul 10.17 waktu Indonesia Barat dengan ditemani oleh ajudannya.
Ia memenuhi panggilan KPK sebagai saksi untuk mantan Ketua Umum P3 Romahurmuziy atau Romi.
Ia menjadi tersangka dalam kasus dugaan suap jual beli jabatan di lingkungan Kementerian Agama.
Indra berada di gedung KPK selama hampir 6 jam.
Kepada wartawan, ia mengatakan telah memberikan beberapa keterangan mengenai status Romi di Komisi 11 DPR RI.
Kode etik dan tata tertib dewan, serta penghasilan Romi di DPR.
Sekjen DPR ini mengatakan Romi saat ini masih menerima gaji, namun tidak menerima tunjangan hingga ada kepres pemberhentian.
Ini terkait dengan kasus Bapak.
Secara umum itu berkisar dari tiga itu ya pengembangan dari penyidik.
Tapi Pak Romi sendiri masih jadi anggota DPR nggak saat ini? Ya.
Jadi tetap bahwa basis kami di Sekretariat Jenderal itu pemberian gaji atau penghasilan anggota itu basisnya adalah Kepres.
Sejauh belum ada kepres pemberhentian.
Pokoknya tetap akan diberikan.
Artinya Pak Romi masih menerima gaji hingga saat ini? Masih.